Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Sama centeng-centengnya si Sulam. Emang Bang Sulam punya centeng? Deh, lu kagak tahu ya? Ya, dia centengnya tuh si Badar sama si Sobari. Dia tuh yang nyulik laki aye. Ah, disuruh sama si Sulam.
Terus dia pada tuh sering neror kita loh.
Pernah tuh ya rumah gue ada yang lemparin sampai bom molotov.
Untung aja gue di.
Cing, bukannya ayah sama Bang Sulam gak percaya sama obat-obatan tuh.
Tapi udah berbagai macam cara kita coba, nggak juga berhasil.
Ya emang jangan percaya sama obatnya, Roh.
Kalau Allah itu bakal nyembuhin suatu penyakit lewat sebuah perantara.
Nah, lo berdua harus percaya kalau obat gue ini perantaranya.
Makanya untuk mendapatkan sesuatu, kita itu harus berikhtiar dan berdoa.
Termasuk buat ngedapetin supaya gue dapet menantu si Rumana.
Lam, kali ini ya tolong lu sedekah lagi buat panti asuhan.
Dengan niatnya supaya si Rumana sama si Robi bisa bersatukan lagi.
Cuma pengen tahu, apa yang bener si Rumana ame Robi udah putus?
Ya bener dong, masa bohong?
Sayang bener ya. Padahal keluarga Bu Haji sama Pak Haji kan udah baik.
Sama keluarga Haji Sulam.
Jangan salah ya, kita tuh minta maaf sama keluarga Sulam.
Bukan karena mau baikan.
Tapi karena laki gue disuruh ngumumin kasus penculikan itu di depan umum.
Terus kita ditekan tuh sama centeng centengnya si Sulam.
Deh, lu kagak tahu ya?
Ya ada dia centengnya tuh si Badar sama si Sobari.
Dia tuh yang nyulik laki aye.
Disuruh sama si Sulam.
Terus dia pada tuh sering neror kita loh.
Pernah tuh ya rumah gue ada yang lemparin sampai bom molotov.
Untung aja.
Gue dilindungin malaikat.
Coba kalau enggak, wah.
Udah kagak ada nih ginian semua.
Emang udah segawat itu terornya, Bu Haji?
Karena kita pengen cari selamat.
Maka kita terpaksa merendahkan hati kepada Haji Sulam untuk meminta maaf.
Karena kita kagak mau terus terus teror.
Ya, katanya dilindungin malaikat.
Sekarang minta lindungan sulam.
Abang dengerin ya.
Yang ngelindungin kita di muka bumi ini Allah.
Malaikat aja yang minta lindungan Allah.
Masa kagak tahu siapa pelindung manusia di muka bumi ini?
Gue tahu kalau kita ini dilindungi sama Allah.
Tapi maksud gue, malaikat itu adalah sebagai perantaranya.
Nah, kalau yang itu bener tuh.
Cuman kalau salah denger, yang kupingnya kagak ada saringannya, bisa sesat orang.
Lumayan. Itu barang dagangan.
Jangan lombatin aja.
Masukin di jatah warisan gue.
Iya deh, Bang.
Emang ada ipar saya tuh ada sedeng dikit.
Maklum, pernah geger otak karena dia jatuh dari kapal.
Minta maaf aja sama keluarga Haji Sulam, Bu Haji.
Biar keluarga Bu Haji nggak diteror terus terusan.
Iya, kayak gitu tuh.
Makanya itu alasannya si Rumana ninggalin si Robi.
Setelah tahu kejamnya keluarganya si Sulam itu.
Rumana kagak mau dijolimi sama Robi.
Yang sama kejinya kayak Sulam sama Rodiah.
Eh, dasar pembohong besar.
Sate usus sama sate telur udah kelar noh.
eh gue bilangin aja
Keluarga gue ame keluarga Haji Muhyiddin udah damai.
Jangan lu ganggu lagi dah.
Ilah Pak Haji.
Kita kemari nih sama Mali mau lihat-lihat obat.
Kata orang-orang obatnya manjur.
Iya, sekarang lu lihat-lihat.
Udah gitu lu bikin deh berita bohong.
Lu sebarin ke Haji Muhyiddin.
Kagak, Pak Haji.
Dari dulu lu kerjaannya apa?
Ngadu domba orang kan?
Tahu nggak dosa.
Lu gak kasihan tuh?
Lu empanin tuh dari duit kayak begitu.
Itu dulu, Ji.
Sekarang kita berdua ini udah insaf, Ji.
Tugas kita nih sekarang.
Sebagai jasa pembayar listrik sama telepon.
Sekarang untuk kerjaan kita, Ji.
Insap di mulut lu, di otak kagak.
Jangan lu ganggu.
Tapi kalau cuma lihat-lihat obat boleh Panji.
Jangan lu tilep ya.
Rumana sudah ngingetin keluarga si Sulam.
Tapi kagak digubris.
Jadi Rumana ngambil keputusan saklek.
Memutuskan hubungan dia kepada Robi.
Kalau gitu kita jalan dulu deh.
Orang kenapa mukanya pada tegang ya?
Kayak menteri habis rapat kabinet.
Jangan-jangan mereka ini.
Habis dikuliahin sama Pak Haji Bu Haji.
Haji yang udah dua kali entu.
Bayar SPP-nya ke kita berdua.
Kalau telat kita DU tuh orang dua.
Ngapain lu ujuk-ujuk kemari berdua?
Ya, pakai nanya.
Kayak orang baru.
Ibaratnya nih, kita ini sekutu.
Melawan Haji Sulam.
CS-an gitu loh.
Gua kagak perlu lagi sekutu kayak lu.
Lagian gua sama bini gua.
Bisa ngelanjutin perang.
Udah, Bu Haji, Pak Haji.
Ane baru beli obat herbal.
Obat buat awet rumah tangga, Pak Haji, Bu Haji.
Kalau rumah tangga mau awet.
Nggak perlu kuda lari-lari.
Mesti ada duit.
Tapi buat apa duit banyak?
Bener kata Mahmud.
Kayaknya hari ini kita kagak bakalan dapet duit ya.
Kita cabut aja deh.
Minta duit.
Tiap datang minta duit.
Nelan, Pak Ustadz.
Dia ini adik paling bontot.
Dari almarhum babe saya.
Saya juga sales eksekutif.
Khusus obat obatan herbal.
Mantap, Pak Ustadz.
Buat Pak Ustadz.
Buat yang lain juga boleh lah.
Diterima dengan ikhlas.
Terima
terima kasih pak
Jangan dijual lagi ya.